Kalau aksi pencurian di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara ini terbilang
Apa ya? Aneh bin ajaib.
Bagaimana tidak, pelaku merasa dengan tidak mengenakan sehelai benang,
Ia akan menghilang.
Dengan santai dan pedenya,
Ia masuk teras rumah warga hanya bermodalkan penutup kepala.
Entah berguru pada siapa.
Yang jelas, ilmunya tak mempan di depan kamera CCTV.
Bahkan aksinya itu diketahui pemilik rumah.
Yang kemudian menggedor jendela dari dalam.
Menurut keterangan warga, pelaku kerap beraksi berpindah-pindah.
Dan aksinya dilakukan saat jelang subuh.
Peristiwa ini pun dilaporkan warga kepada pihak yang berwajib.
Petugas dari Polsek Binjai langsung turun ke lokasi.
Untuk mengumpulkan keterangan.